Kantor Kesehatan Pelabuhan dan Dinas Kesehatan Kota Palangkaraya.
Sepekan terakhir ini mengintensifikasikan fogging atau pengasapan.
6 orang meninggal dunia pada tahun ini dari kasus atau 284 kasus DBD.
Yang tercatat oleh Dinas Kesehatan Palangkaraya?
Beginilah aktivitas petugas KKP Palangkaraya dan Dinas Kesehatan setempat.
Untuk mencegah penyakit DBD.
Salah satunya melakukan pengasapan di Jalan Bangaris,
Kelurahan Tanjung Pinang, Kota Palangkaraya.
Pengasapan atau fogging terpaksa dilakukan petugas kesehatan.
Lantaran kasus warga yang terkena DBD terus meningkat.
Pengasapan dilakukan baik di dalam rumah, di luar tempat dingin,
Hingga di parit parit yang airnya menggenang.
Sejumlah warga menyebut baik adanya pengasapan ini.
Kita harapkan dengan fogging hari ini.
Supaya penyebaran nyamuk DBD itu kan tidak meluas, ya, tidak meluas.
Di samping itu juga kita merespon.
Keluhan masyarakat tentang lambannya penanganan DBD.
Daripada Dinas Kesehatan Kota maupun Provinsi.
Tapi alhamdulillah berkat kerjasama kita dengan teman-teman KKP.
Mereka sudah dua kali melakukan fogging di tempat kita.
Menurut Kepala KKP Palangkaraya, Solihin,
Pengasapan ini bertujuan untuk memberantas penyebaran sarang nyamuk Aedes aegypti.
Tadi di sini kami lihat kebetulan masih banyak jentik-jentik yang ada.
Di bak-bak mandi. Saya himbau kepada masyarakat.
Khususnya di wilayah yang ada di sekitar bandara dan secara umum di Kota Palangkaraya.
Untuk tetap menggiatkan kegiatan 3M plusnya.
Untuk mencegah jangan sampai terjadi penularan demam berdarah berlanjut.
Langkah pengasapan ini akan terus dilakukan petugas kesehatan.
Mengingat banyaknya kasus DBD di wilayah di Kota Palangkaraya.
Bahkan menurut data Dinkes Kota Palangkaraya,
Jumlah kasus DBD terus saja mengalami.
bahkan menurut data dinkes kota palangkaraya
terus saja mengalami lonjakan hingga tercatat mencapai dua ratus delapan puluh empat kasus
Sejak Januari sampai 4 Desember 2018.
Bahkan penyakit DBD ini sudah menelan korban jiwa.
Sebanyak 6 orang meninggal dunia sejak bulan Agustus hingga November.